Sejumlah titik seperti di Tol Cikampek.
Memang biasanya selalu terjadi.
Kemacetan, apalagi memang pemerintah saat ini.
Sedang menggalakkan ataupun.
Membangun berbagai macam infrastruktur termasuk.
Tol Jawa. Biasanya kalau misalnya kita mau ke
Daerah Jawa Tengah atau lewat.
Pantura begitu biasanya kita akan.
Disuguhi dengan pemandangan.
Begitu manis, segala macam. Di pinggir jalan ya.
Tapi kalau sekarang ini sepertinya.
Sudah banyak yang beralih ke jalan tol dan itu.
Makanya pembangunan infrastruktur tol Trans.
Jawa berdampak buruk bagi usaha mikro.
Di sepanjang jalur Pantura Brebes, Jawa Tengah.
Di mana para penjual telur asin.
Dan oleh-oleh ini mengaku omsetnya turun.
Drastis sejak tol Trans Jawa.
Pengoperasian Tol Trans Jawa berdampak buruk.
Bagi usaha mikro di sepanjang jalur.
Pantura, Brebes, Jawa Tengah.
Penurunan omzet hampir dialami.
Semua penjual oleh-oleh dan makanan.
Khas Brebes. Rata-rata pedagang.
Mengaku usahanya kian terpuruk.
Seperti yang dialami pedagang telur asin.
Lesunya usaha mulai dirasakan.
Sejak adanya ruas tol Pejagan Pemalang.
Salah satu pelaku UMKM telur asin.
Usaha penjualan telur asin yang dirintisnya.
Sejak beberapa tahun lalu mengalami.
Tol, sekarang ada tol.
Dagangan anjlok semua.
Nggak ada kemasukan.
Sehari minim kadang 10 biji.
Tidak hanya di kawasan Pantura.
Pelaku usaha telur asin di dalam kota Brebes.
Mengalami hal serupa.
Omset penjualan mereka terus menurun drastis.
Sejak adanya jalan tol.
Dengan adanya jalan tol.
Pembeli yang biasanya saya dari Jakarta.
Semarang sekarang tidak mampir.
Nah, ini bisa diperlihatkan kemarin.
Yaitu pada saat liburan kemarin.
Itu sekian persen memang tidak mampir ke saya.
Sebelum ada tol, tidak sedikit pelancong.
Yang mampir dan memborong oleh-oleh telur asin.
Namun saat ini para pelancong banyak yang memakai jalur tol.
Karena itu, para pedagang tidak berani.
Memproduksi telur asin dalam jumlah besar.
Untuk kelangsungan usahanya, mereka hanya
Mengandalkan pembeli dari masyarakat Brebes sendiri.
Dari data Dinas Koperasi UMKM Brebes,
Ada 145 pelaku UMKM.
Yang berada di sepanjang jalur Pantura.
Rata-rata terjadi penurunan omset.
Sebanyak 70%.
Karena itu para pedagang akan diperjuangkan.
agar tidak terjadi penurunan omset

Bahkan diupayakan untuk dibebaskan.
Kami menyisir dari sebelah barat.
Dari Pejagan sampai ke Tegal.
Yang rata-rata mereka walaupun di Tegal itu pun.
Yang menjual telur asin adalah pedagang dari Brebes.
Yang pindah ke sana aja karena adanya jalan tol.
Betul keluhan mereka.
Memang menurun sampai 70.
Para pedagang sedang diupayakan bisa mendapat prioritas.
Untuk berjualan di res area 260B.
Ruas tol Pejagan Brebes.
Rest area ini masuk wilayah Desa Banjar TMA.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.